Perang selama berbulan-bulan telah membuat anak-anak di Gaza, Palestina tumbuh dalam situasi buruk dan penuh ketakutan.
Sejumlah sukarelawan pun berinisiatif memberikan dukungan pemulihan psikologi agar anak-anak Gaza bisa sejenak melupakan rasa sakit akibat perang.
Sejumlah sukarelawan berusaha membantu anak-anak pengungsi di Rafah, kota paling selatan Gaza, untuk memulihkan trauma psikologis akibat perang.
Para sukarelawan mengorganisasi serangkaian kegiatan interaktif dan menyalakan binar gembira di wajah anak-anak.
Dana Darurat Anak-anak Internasional Perserikatan Bangsa-Bangsa, UNICEF, mengatakan.
Hamas, anak-anak di jalur Gaza menderita kelaparan.
Mereka harus mengungsi ke tempat penampungan yang tidak layak.
Menyaksikan kehancuran tempat tinggal mereka dan kehilangan anggota keluarga.
Di tenda warna-warni yang diiringi musik ceria,
Para sukarelawan berinteraksi dengan anak-anak sambil bernyanyi dan menari.
Suasana riang dan tawa sangat kontras dengan lingkungan sekitar yang dilanda perang.
Bayang-bayang perang dan konflik telah menyelimuti anak-anak di jalur Gaza.
Mereka berharap dapat membantu anak-anak meredakan ketegangan.
Dan mengubah emosi negatif menjadi energi positif.
Perang telah membuat anak-anak Gaza tumbuh dalam ketakutan, kecemasan, dan situasi yang menekan jiwa.
Melihat derita mereka semestinya bisa menjadi alasan untuk menghentikan perang.